Kamu berhenti di situ. Kenapa, Kak? Diam! Jangan! Apa salah? Diam, diam, diam! Jangan dekati aku! Astaga. Ada apa dengannya?
Bagaimana keadaanmu, Sakawuni?
Sepertinya aku sudah tidak apa-apa.
Syukurlah kalau begitu.
Mundur kalian semua.
Ikuti saja perintah Kamandanu.
Pasukan seperti ini dapat mengalahkan.
Mereka. Tapi kalau kau mau mati.
Muda memang. Ke mana mereka pergi?
Kakang banyak kapuk.
Kakang banyak kapuk.
Aku kira Kakang itu disandera sama tentara Kediri.
Tapi aku telah berhasil melepaskan diri.
Kakang Banyak Kapuk.
Ikutlah dengan kami menemui Raden Dyah Wijaya di Sumenep.
Betul, Kakang Banyak Kapuk.
Raden Dyah Wijaya sekarang ada di Sumenep, Kakang. Mari ikut.